Dulu kan pernah mengatakan bahwa.
Apakah ini juga tindak lanjutnya nanti seperti ini?
Ya ditanyakan ke orangnya langsung aja.
Dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.